Aksi unjuk rasa digelar ratusan bobotoh di depan kantor PT Persib Bandung bermartabat.
Di kawasan Sulanjana, Kota Bandung, Jawa Barat hingga Minggu malam tadi.
Selain memenuhi badan Jalan Sulanjana yang berada tepat di depan kantor PT Persib Bandung bermartabat,
Dalam aksi unjuk rasa tersebut, Bobotoh juga sempat menyalakan kembang api serta flare.
Aksi dipicu ketidakpuasan Bobotoh terkait performa Persib di seri pertama Liga 1 Indonesia.
Mereka meminta manajemen mengevaluasi kinerja pelatih Robert Frans Albert.
Selain menerima aspirasi Bobotoh, manajemen Persib juga mengaku telah melakukan evaluasi.
Dan menuntut tim pelatih untuk dapat menjadikan Persib meraih.
Angka penuh di seri kedua Liga 1 Indonesia yang rencananya akan digelar di Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Mulai 16 Oktober mendatang. Tentunya kami berharap, ini kan Bobotoh mempertanyakan, kenapa istilahnya dari 6 pertandingan itu 2 menang, 4 seri. Sebetulnya bukan hanya Bobotoh, manajemen juga berharap di setiap pertandingan bisa meraih kemenangan, menginginkan poin penuh. Tapi kan namanya olahraga, sepak bola, ada situasi seperti itu. Seperti diketahui,
Persib Bandung kini masih berada di peringkat kelima klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Dengan koleksi 10 poin, hasil dari dua kali kemenangan dan 4 hasil imbang.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.